KPU Provinsi DKI Jakarta telah menetapkan pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno sebagai Gubernur DKI Jakarta periode 2017.
Kami ajak Anda melihat kembali sepak terjang pasangan Anies Sandi terjun ke dunia politik.
Anies Rashid Baswedan lahir pada 7 Mei 1969 di Kuningan, Jawa Barat.
Orang tua Anies dikenal sebagai pasangan akademisi.
Rashid Baswedan adalah mantan wakil rektor Universitas Islam Indonesia.
Sementara ibunya, Aliyah Rasyid, adalah guru besar Universitas Negeri Yogyakarta.
Di usianya yang ke-38, Anies menjadi rektor termuda di Indonesia saat dipilih sebagai Rektor Universitas Paramadina.
Kiprahnya di pemerintahan dimulai ketika menjadi anggota tim 8 KPK pada 2010.
Dan menjadi ketua Komite.
ketika itu anis menjadi rektor etik kpk pada dua ribu tiga belas
2014, Presiden Joko Widodo mengangkat Anies Baswedan sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Namun pada pengumuman reshuffle kedua, Presiden Joko Widodo mengganti posisi Anies dengan Muhadjir Effendy.
Berbeda dengan Anies Baswedan, wakilnya Sandiaga Salahuddin Uno terlahir sebagai seorang anak pengusaha.
Sebelum turun ke kancah politik, pria kelahiran Rumbai Pekanbaru.
Ini menjabat sebagai Ketua Komite Tetap Bidang UMKM Kamar Dagang dan Industri Indonesia sejak 2004.
Kesuksesan Sandi di dunia bisnis juga pernah membawa dirinya masuk di jajaran orang terkaya di Indonesia versi majalah Forbes tahun 2009.
Ia juga pernah dianugerahi sebagai Indonesian Entrepreneur of the Year oleh Enterprise Asia.
Di perjalanan karir menuju DKI 1, Sandiaga Uno pernah diperiksa KPK dalam dua kasus dugaan korupsi.

di perjalanan karir menuju dki satu sandiaga uno pernah diperiksa kpk dalam dua kasus dugaan korupsi

di perjalanan karir menuju dki satu sandiaga uno pernah diperiksa kpk dalam dua kasus dugaan korupsi

Contohnya misalnya ya tentu tidak lagi membawa atmosfer kepemimpinannya di awal itu pada suasana kontestasi di pilkada kemarin.
Selain juga ada rajin di awal 100 hari itu menurut saya bertemu dengan simpul-simpul warga itu secara jauh lebih plural.
Tidak hanya kelompoknya yang kemudian menjadi pengusung kemarin.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Terutama mungkin tidak hanya datang dari Anies Sandi yang sekarang tentu saja telah dilantik menjadi pemimpin baru DKI.
Tetapi juga harusnya Pak Jarod misalnya sebagai salah satu kontestan yang kalah waktu itu.
Kalau bicara rekonsiliasi tentu saja ada dua pihak.
Tidak satu pihak begitu.
kami akan mengulasnya lebih lanjut
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News Special menanti realisasi janji Anies Sandi.
Oke, main dulu.
Sambil kita menantikan Pak Anies Baswedan, sama-sama kita saksikan penampilan dari adik-adik kita.
Ya, itu suasana terbaru dari Balai Kota.
Memang sudah kita lihat.
Di layar televisi saat ini Gubernur Anies Baswedan sudah berada di panggung.
Dan memang dijadwalkan akan memberikan pidato di depan masyarakat.
Dan juga para relawannya tentu saja.
Kita masih terus menantikan.
Sambil terus menantikan bagaimana nanti pidato yang disampaikan oleh Gubernur Anies Baswedan.
Saya perkenalkan di studio ada Ibu Edriana Nurdin yang merupakan salah satu dari anggota tim sinkronisasi Anies Sandi.
Selamat malam Ibu Edriana, terima kasih.
Tadi menembus kemacetan, Bu, jalan menuju ke sini.
Berarti ini salah satu PR yang harus diselesaikan oleh Pak Anies dan juga Pak Sandi.
Ibu mungkin bisa ceritakan, tadi kita sudah berbicara sedikit dengan Pak Gun Gun.
Begitu bahwa salah satu PR utama dari Anies Sandi yang pertama ini adalah rekonsiliasi ketika polarisasi terjadi cukup tajam.
Saat kontestasi pilkada digelar.
Beberapa bulan yang lalu begitu, Bu.
Bagaimana tim sinkronisasi melihat apakah ini menjadi salah satu prioritas?
Hari pertama katakanlah seperti itu.
Betul, Mas Indra.
Jadi seperti yang dikatakan oleh Mas Gun Gun tadi.
Memang rekonsiliasi ini menjadi PR utama kita.
Jadi yang utama atau yang ingin dilakukan oleh Pak Anies dan Pak Sandi ini adalah kembali mengunjungi para gubernur-gubernur terdahulu.
Kan itu sebetulnya slogan yang dipakai oleh Pak Anies Sandi.
Jadi bagaimana mereka bisa menjaga continuity, tapi juga mereka sekaligus ingin melakukan change dari apa-apa yang belum dilakukan.
Tapi agak sayang juga ya kita pada hari ini memang menyaksikan Pak Djarot tidak hadir.
Karena kan sebetulnya ini handover dari kekuasaan yang lama.
Kalau handover kan harapannya ada orang yang menghandoverkan sesuatu yang sudah dilakukan sebelumnya.
Jadi akhirnya kan keberhasilan keberhasilan.
Keberhasilan yang telah dicapai tidak bisa di highlight karena tidak bisa di handoverkan gitu.
Tapi harapan kita mungkin ini apa namanya banyak hal atau banyak khalayak atau banyak tokoh-tokoh di luar sana yang memang siap juga untuk melakukan rekonsiliasi.
Jadi saya rasa bahwa kita tetap maju ke depan, tetap melihat bahwa optimisme ke depan akan rekonsiliasi Jakarta harus tetap kita jaga.
pak gun gun tadi tiba pada kesimpulan begitu
Kesimpulan begitu, bukan kesimpulan.
Ada analisis yang cukup menarik menurut saya bahwa memang sayang sekali dari sisi Pak Jarod tidak hadir.
Tapi mungkin dari sisi Pak Anies Sandi yang sekarang menjadi orang nomor satu dan nomor dua di DKI Jakarta ketika hari ini sedang merayakan pelantikannya lah, kurang lebih seperti itu ya.
Di depan masyarakat pendukungnya dan lain sebagainya.
Harusnya juga ada yang diundang dari balai kota ke balai kota begitu dari kalangan masyarakat yang mungkin selama ini berasal.
Dari pendukung dari Ahok Jarot gitu.
Atau mungkin juga intinya yang lebih plural lah yang hadir di balai kota itu.
Apakah ada undang undangan itu sebenarnya?
Dari pihak Ahok Jarot mungkin juga diundang masyarakat pendukungnya begitu.
Ada, dan tentunya ada gitu ya, karena memang undangan-undangan terbuka itu di.
Undangan terbuka itu disampaikan kepada seluruh rakyat Jakarta.
Dan menurut saya sekarang ini memang sudah banyak atau.
Sebagian besar sudah siap untuk menerima kedatangan dari gubernur dan wakil gubernur yang baru.
Jadi saya tidak melihat atau saya juga tidak ingin kita sendiri juga selalu mempertajam seolah-olah terjadi polarisasi.
Karena menurut saya sekarang masyarakat Jakarta udah capek juga kok.
Sudah ingin maju ke depan.
Sudah ingin melihat perubahan-perubahan apa yang bisa dilakukan.
Atau continuity, apa yang bisa kita pertahankan sekarang?
Jadi menurut saya kita sekarang sudah cukup dewasa dalam berpolitik.
Pergantian kepala daerah ini akan terus terjadi.
Jadi setiap 5 tahun akan ada terus ini peristiwa seperti ini.
Jadi kapan saat tahu mendukung habis-habisan, kapan tahu saat berhenti begitu menurut Anda ya?
Tapi dari kacamata Anda sendiri yang memahami kontestasi pilkada DKI karena Anda terlibat di dalamnya mendukung salah satu calon tentu saja terhadap ini adalah Pak Anies.
Apakah Anda tidak melihat polarisasi itu terjadi sampai sekarang misalnya katakanlah di media sosial atau hanya milik kelompok-kelompok tertentu yang aktif di media sosial?
Jadi seperti yang Mas Indra katakan.
Itu kan sebetulnya ada segelintir orang yang tetap ingin mempertahankan apa namanya media apa namanya pertarungan gagasan ini atau apakah pertarungan isu-isu atau pertarungan gosip gitu loh ya.
Jadi kalau menurut saya masyarakat di kalangan bawah saya nggak lihat tuh ada perpecahan yang begitu tajam.
Jadi kita kan juga turun ke bawah. Ketika saya menjadi tim sinkronisasi.
Kita juga menerima masukan masukan dari banyak sekali masyarakat yang mengatakan bahwa memang dulu mereka mendukung salah satu kontestan.
Yang menang adalah kontestan lainnya dan mereka siap untuk kerjasama karena semua orang kan ingin sebagai warga Jakarta ingin juga ikut serta dalam proses pembangunan ini gitu loh.
Jadi saya rasa memang media sosial itu ternyata tidak terlalu menggambarkan realita yang ada di bawah. Karena sebetulnya yang ada di media sosial itu kan hanya kelompok-kelompok tertentu.
Dan kalau kita bisa lihat itu hanya orang-orang tertentu aja kalau kita bisa bikin peta politik.
Jadi masifnya komentar-komentar di media sosial belum tentu itu masif terjadi di kenyataannya begitu, di bawah begitu.
saya setuju betul
Bagaimana Anda melihat Pak Gun Gun? Apakah Anda setuju dengan argumen yang disampaikan Bu Edriana?
Jadi gini Mas Indra, dalam konteks politik ya, terutama di demokrasi yang terbuka seperti sekarang, konflik itu tidak selalu negatif.
Biasanya proses-proses.
Seperti pertarungan pilkada sebenarnya konflik realistis.
Harusnya pada saat pilkadanya selesai, maka kemudian orang bisa nyatu lagi.
Cuman itu juga akan sangat bergantung kepada tipikal masyarakat.
Contoh misalnya polarisasi yang terbangun sejak 2014.
Ini kelanjutan bisa ada sewarna menurut
Ya, ini masih juga sampai hari ini terasa.
Dan sebenarnya soal pilihan ke siapa dan bagaimana mereka mengekspresikan pilihan itu akan menjadi sangat penting.
Contoh misalnya, benar harapan kita idealnya itu ketika misalnya selesai, selesai juga kontestasi.
Tetapi ingat lapis pemilih itu selalu ada di tiga.
Pertama masyarakat awam, masyarakat berperhatian, dan kelompok elit.
Lebih mudah mengondisikan kelompok elit dan masyarakat berperhatian.
Tetapi tidak terlalu mudah untuk mengondisikan polarisasi yang ada di masyarakat bawah.
Meskipun sebenarnya akan sangat juga dipengaruhi oleh role model role model.
Yang kemudian bergerak ke bawah.
Contoh misalnya bagaimana Anies Sandi, Ahok Jarot itu memastikan bahwa 5 tahun ini produktif untuk kinerja bagi warga DKI begitu.
Pak Gun Gun, saya potong dulu, kita akan dengar pidato dari Anies Baswedan sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Saudara-saudara semua warga Jakarta.
Warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam
Salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Lembar baru bagi Jakarta malam hari ini telah dibuka.
Saudara-saudara semua, hari ini lembar baru kembali dibuka untuk perjalanan panjang kota Jakarta.
Ketika niat lurus.
Ketika ikhtiar gotong royong dalam makna yang sesungguhnya.
Dan didukung dengan doa yang tanpa henti terus dipanjatkan.
Maka pertolongan dan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah datang.
Tak ada yang bisa menghalangi apa yang telah ditetapkan olehnya.
Tak ada pula yang bisa mewujudkan apa yang ditolak olehnya.
Warga Jakarta telah bersuara.
Dan telah terpaut dalam satu rasa yang sama.
Yaitu keadilan bagi semua.
Maka dengan mengucap syukur dan doa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Yang Maha Penolong, Yang Maha Melindungi.
Alhamdulillah, sebuah fase perjuangan telah terlewati.
Hari ini sebuah amanat besar.
Diletakkan di pundak kami berdua.
Sebuah amanat yang harus dipertanggungjawabkan dunia akhirat.
Hari ini adalah penanda awal perjuangan.
Dalam menghadirkan kebaikan.
Dalam menghadirkan keadilan.
Yang diharapkan oleh seluruh rakyat Jakarta.
Yaitu maju kotanya, bahagia warganya.
Hari ini saya dan Bang Sandi dilantik menjadi gubernur dan wakil gubernur.
Bukan bagi para pemilih kami saja.
Tetapi bagi seluruh warga Jakarta.
Kini saatnya bergandengan sebagai sesama saudara dalam satu rumah.
Untuk memajukan kota Jakarta.
Holong manjalak domu.
Begitu pepatah Batak mengungkapkan.
Kasih sayang akan mencari kasih sayang.
Kasih sayang akan menciptakan persatuan.
Ikatan yang kemarin sempat tercerai.
Mari kita rajut kembali.
Mari kita kumpulkan energi yang terserap.
Menjadi energi yang terkumpul untuk membangun kota ini bersama-sama.
Saudara-saudara, hadirin rakyat Jakarta yang dimuliakan.
Jakarta adalah tempat yang dipenuhi oleh sejarah.
Setiap sudut di kota ini menyimpan lapisan kisah sejarah yang dilalui ratusan, bahkan ribuan tahun.
Jakarta tidak dibangun baru kemarin.
Sejak era Sunda Kelapa, Jayakarta, Batavia.
Hingga kini Jakarta adalah kisah pergerakan peradaban manusia.
Jakarta adalah melting pot.
Jakarta adalah pusat berkumpulnya berbagai manusia dari seluruh Nusantara.
Bukan hanya Nusantara, bahkan berkumpul dari berbagai penjuru dunia.
Di kota ini, interaksi adalah bagian dari sejarahnya.
Dan di kota ini pula.
Masyarakat Betawi telah menjadi sebaik-baiknya tuan rumah bagi Jakarta.
Di kota ini semua sejarah penting Republik ditorehkan.
2 kilometer letaknya dari tempat kita berkumpul.
Para pemuda berkumpul di Kramat Raya mengumandangkan satu tanah air.
Dan satu bahasa bersama.
Hanya 2 km di tempat ini.
1 kilometer dari tempat kita berkumpul.
Di situ para pendiri Republik, para perintis kemerdekaan berkumpul menyusun visi Republik ini.
Sekarang kita sebut sebagai Gedung Pancasila.
Di situ mereka merumuskan garis depan, garis besar.
Bagaimana republik ini didirikan?
Janji kemerdekaan dituliskan di tempat itu.
3 km dari kita berkumpul.
Di sana dikumandangkan proklamasi kemerdekaan kita.
Di tanah ini semua cita-cita bangsa diungkapkan.
Karena itu, kita tidak boleh di tanah ini justru janji kemerdekaan tak terlunaskan oleh warganya.
Republik ini menjanjikan kesejahteraan.
Maka di ibu kota harus hadir kesejahteraan.
Republik ini menjanjikan perlindungan.
Maka di ibu kota harus ada perlindungan.
Republik ini menjanjikan mencerdaskan kehidupan bangsa.
Maka di ibu kota harus hadir ikhtiar mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan ketika republik ini tegas-tegas mengatakan bahwa visinya adalah.
Menghadirkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Maka insya Allah kita sama-sama tunaikan ikhtiar itu.
Di ibu kota harus hadir keadilan sosial bagi seluruh warga Jakarta.
Dan Jakarta ini satu dari sedikit kota.
Satu dari sedikit kota di Indonesia yang merasakan kolonialisme dari dekat.
Penjajahan di depan mata itu di Jakarta.
Selama ratusan tahun, betul tidak sekalian?
Di tempat lain penjajahan mungkin terasa jauh.
Tapi di Jakarta, bagi orang Jakarta.
Yang namanya kolonialisme itu di depan mata.
Karena itu, bila kita merdeka,
Maka janji-janji itu harus terlunaskan bagi warga Jakarta.
Dulu kita semua pribumi ditindas dan dikalahkan.
Kini telah merdeka.
Kini saatnya kita menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Jangan sampai Jakarta ini seperti yang dituliskan dalam pepatah Madura.
Itik se atelor, ayam se ngeremi.
Katanya, itik yang bertelur, ayam yang mengerami.
Kita yang bekerja keras untuk merebut kemerdekaan.
Kita yang bekerja keras untuk mengusir kolonialisme.
Kita semua harus merasakan manfaat kemerdekaan di ibu kota ini.
Dan kita bersekalian menginginkan.

Jakarta bisa menjadi layaknya sebuah arena aplikasi Pancasila.
Jakarta bukan sekedar kota, dia adalah ibu kota.
Maka di kota ini Pancasila harus mengejawantah.
Pancasila harus menjadi kenyataan.
Setiap silanya harus terasa dalam keseharian.
Dimulai dari hadirnya suasana ketuhanan dalam setiap sendi kehidupan kota.
Indonesia bukanlah negara berdasarkan satu agama.
Namun Indonesia juga bukan sebuah negara yang alergi agama, apalagi anti agama.
Ketuhanan selayaknya menjadi landasan kehidupan warga dan kehidupan bernegara.
Sebagaimana sila pertama Pancasila.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Yang kedua, prinsip ketuhanan ini kemudian diwujudkan dengan hadirnya rasa kemanusiaan.
Hadir rasa keadilan bagi seluruh rakyat tanpa ada yang terpinggirkan, terugikan.
Apalagi yang tidak dimanusiakan dalam kehidupannya.
Karena itu mari kita hadirkan Jakarta yang manusiawi.
Jakarta yang beradab.
Sebagaimana prinsip Pancasila kita.
Sila kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Perjuangan selanjutnya, saudara sekalian.
Menghadirkan persatuan dalam kehidupan kota.
Tidak hanya kita merayakan keragaman, tapi mari kita merayakan persatuan.
Seringkali kita melewatkan soal persatuan.
Ada pepatah Aceh yang bermakna.
Cilaka rumah tanpa atap, cilaka kampung tanpa guyup.
Persatuan dan keguyuban ini yang harus kita perjuangkan.
Dimulai dari meruntuhkan sekat-sekat yang menjadi penghalang interaksi antar komponen masyarakat.
Terutama pemisah antara ruang bagi mereka yang berkemampuan ekonomi dan tidak.
Mari kita hadirkan Jakarta yang bersatu bagi semua.
Karena ruang interaksi terbuka bagi semuanya.
Dalam mewujudkan prinsip itu,
Mari kita kembalikan musyawarah kembali menjadi tradisi kita.
Sebagaimana sila keempat di dalam Pancasila kita.
Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
Karena itu majelis-majelis warga akan dihidupkan.
Kembali. Semua majelis-majelis olahraga dihidupkan.
Kota ini tidak boleh hanya sekedar perintah gubernur sampai ke bawah.
Dengarkan kata rakyat.
Maka kita hidupkan seluruh majelis-majelis yang ada di kota ini.
Ada banyak sekali majelis Bapak Ibu sekalian, kita hidupkan semuanya.
Musyawarah kota terutama untuk menghasilkan kesepakatan.
Kalau kata orang Minang istilahnya tuah sakatu.
Dalam kesepakatan berdasar musyawarah itu terkandung tuah tentang kebermanfaatan.
Saudara-saudara sekian, saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Yang kelima, di ujungnya, dan ini yang paling mendasar.
Yang kita perjuangkan sama-sama sepanjang kampanye kemarin.
Adalah pelaksanaan sila kelima.
Yang bunyinya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Itu yang akan kita jadikan pondasi persatuan di Jakarta.
Saudara sekalian, kita jadi ingat.
Pada saat dulu republik ini mau dibuat, pesannya jelas.
Kita tidak hendak membangun suatu negara.

Dan Bung Karno mengatakan begini.
Kita hendak membangun satu negara untuk semua.
Bukan untuk satu orang, bukan untuk satu golongan.
Tapi untuk semua.
Karena itu saudara sekalian, pengambilan kebijakan di kota ini haruslah didasarkan pada kepentingan publik.
Pengelolaan tanah, pengelolaan air.
Dan pengelolaan pulau tidak boleh diletakkan atas dasar kepentingan individu.
Pengelolaan itu semua tidak boleh untuk kepentingan satu golongan.
Tidak boleh untuk kepentingan satu perhimpunan.
Tidak boleh untuk kepentingan satu korporasi.
Tetapi itu untuk kepentingan warga Jakarta semua.
Semua untuk semua, Jakarta untuk semua.
Inilah semangat pembangunan yang kita letakkan sama-sama untuk Jakarta.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, Gubernur dan Wakil Gubernur.
Tentu menjadi pemimpin bagi semua dan harus menghadirkan keadilan bagi semua.
Namun jelas kami tegaskan bahwa tekad kita adalah mengutamakan pembelaan yang nyata.
Kepada mereka yang selama ini tak mampu membela dirinya sendiri.
Mengangkat mereka yang selama ini terhambat dalam perjuangan mengangkat diri sendiri.
Bang Sandi tadi sudah mengungkapkan.
Komitmen dan paradigma ke depan tentang rencana pembangunan kota ini.
Bang Sandi sudah jabarkan bagaimana kita bersama-sama membangun dan mengelola kampung.
Mengelola jalan, sekolah, puskesmas, pasar, angkot, dan berbagai aspek kehidupan lainnya.
Seperti kata Bang Sandi tadi, ini adalah satu langkah bersama ke depan.
Memastikan Jakarta yang lebih ramah.
Rimpi untuk semua.
Untuk itu, izinkan kami mengajak seluruh warga.
Menjadikan usaha memajukan kota sebagai sebuah gotong royong.
Sebagai sebuah gerakan pembangunan kota ke depan.
Gubernur bukanlah sekedar administrator bagi penduduk kota.
Gubernur bukan sekedar penyedia jasa bagi warga yang jadi konsumennya.
Namun kami bertekad untuk bisa melakukan.
Lebih dari itu, kami ingin bisa bekerja bersama dengan warga Jakarta.
Berkolaborasi dengan warga Jakarta sebagai perancang dan pelaku pembangunan.
Dalam pepatah Banjar dikatakan,
Satu tikar tempat tidur.
Satu bantal penyangga leher.
Kiasan ini bermakna hubungan yang erat antar elemen masyarakat.
Saling setia dan saling mendukung sama lain.
Saudara-saudara sekalian, inilah Jakarta yang akan kita bangun bersama-sama 5 tahun ke depan.
Selain itu, kami juga mengajak kepada seluruh
Elemen kepemimpinan di kota Jakarta.
Mulai dari jajaran pemerintah daerah.
Para wakil rakyat.
Pemimpin lembaga pertahanan.
Keamanan dan penegakan hukum.
Mari kita memiliki tekad yang sama.
Yaitu mari kita sama-sama hibahkan hidup kita kepada warga Jakarta.
Jangan berbalik menjadi menyedot dari kota dan warganya.
Untuk dibawa pulang ke rumahnya.
Tapi hadirlah untuk menghibahkan waktu, tenaga, pikiran, keringat.
Untuk kemajuan kota Jakarta.
Sebuah kearifan lokal dari Minahasa mengingatkan kita.
Manusia hidup untuk menghidupi orang lain.
Menjadi pembawa berkah bagi semua.
Sebuah pengingat bagi semua manusia.
Namun terutamanya bagi para pemimpin.
Izinkan dalam kesempatan ini.
Kita semua memastikan.
Kami ingin memastikan.
Dan saya akan ucapkan pula nanti pada saat sidang paripurna di DPR.
Kata-kata yang diungkapkan oleh.
kata kata yang diungkapkan oleh soal
Betawi.
Kata-kata itu terpatri di patungnya.
Setiap pemerintah harus mendekati kemauan rakyat.
Inilah sepatutnya dan harus menjadi dasar untuk memerintah.
Pemerintah yang tidak mempedulikan atau menghargakan kemauan rakyat.
Sudah tentu tidak bisa mengambil aturan yang sesuai dengan perasaan rakyat.
Setuju dengan pernyataan itu, saudara sekalian?
Itu adalah kalimat yang diungkapkan oleh salah satu putra terbaik Betawi.
Muhammad Husni Tamrin.
Muhammad Husni Tamrin mengatakan itu.
Dan kalimat itu terpatri di Monas sana.
Saya bayangkan semua orang yang bekerja di kota ini.
Baca kalimat ini.
Renungkan, resapi, dan laksanakan.
Bagi semua yang mengatasnamakan rakyat Jakarta.
Jalankan kalimat itu.
Setiap pemerintah harus mendekati kemauan rakyat.
Perjuangan kita di depan adalah untuk mewujudkan gagasan.
Dan karya yang selama ini telah kita tekadkan.
Dan membawa kerja.
Jadikan sebagai satu rangkaian.
Dengan begitu, saudara sekalian.
Jakarta menjadi bagian dari kota modern yang diperhitungkan dunia.
Tetapi memiliki akar yang kuat.
Di dalam tradisi.
Dengan memohon pertolongan kepada Yang Maha Memberi Pertolongan.
Mari kita bersama.
Berikhtiar mewujudkan Jakarta yang maju setiap jengkalnya.
Yang bahagia setiap insan di dalamnya.
Membantu ikhtiar kita.
Dan dalam kaitan itu.
Izinkan saya sebelum menutup.
Membacakan sebuah pantun untuk warga Jakarta.
Bekerja giat di Kalianyar.
Mencuci mata di Kampung Rawa.
Luruskan niat, teguhkan ikhtiar.
Bangun Jakarta, bahagiakan warganya.
Cuaca hangat di
Keras, tulus ikhlas, tunaikan.
Kita membukakan jalan-jalan yang sekarang sempit, memudahkan menemukan solusi-solusi baru, menjauhkan.
Dari segala macam fitnah, menjadikan setiap wilayah kota ini baldatun thayyibatun warabun ghafur, menurunkan.
Keberkahan bagi setiap warganya, memberikan kebahagiaan bagi setiap insan di kota ini.
La haula wala quwata illa billah. Tiada yang kuasa, tiada kekuatan dan daya upaya selain kehendak.
Allah. Semoga ikhtiar ini selalu dimudahkan, semoga ikhtiar ini selalu bisa dituntaskan, dan insya Allah.
Keberkahan diberikan kepada kita semua. Wallahu.
Muwafiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah pidato pertama Gubernur Anies.
Baswedan di depan masyarakat Jakarta dan juga relawan yang hadir di Balai Kota.
bagaimana analisis dari pak gun gun apakah sudah berdiri di atas semua golongan walaupun tadi sempat

Apakah sudah berdiri di atas semua golongan walaupun tadi sempat menyinggung Pak Gun Gun bahwa dia terpilih sebagai gubernur, tidak hanya gubernur.
Bagi pemilihnya saja, tetapi semua warga DKI Jakarta. Apakah pidatonya kurang lebih tadi mencerminkan?
Kita ulas setelah jeda ya, Pak Gun Gun. Prime News akan segera kembali.
Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah.
Akan memenuhi kewajiban saya sebagai gubernur.
Sebagai Wakil Gubernur. Dengan sebaik-baiknya.
Ketika kita berhadapan dengan ketimpangan yang luar biasa, kita menyaksikan ketimpangan yang sedang
Dibuat, yaitu reklamasi. Posisi kita tegas, kita menolak reklamasi. Warga Jakarta yang
Selama ini belum memiliki akses ke perumahan yang terjangkau, mereka dapat.
Ketika di awal segmen tadi kita bicara soal apa yang paling utama dikerjakan oleh gubernur dan wakil gubernur terpilih nanti adalah soal rekonsiliasi, merajut kembali tali silaturahmi yang sempat terpecah atau terjadi polarisasi yang cukup tajam ketika kontestasi.
Pilkada DKI berjalan beberapa bulan yang lalu. Starting pointnya bisa dimulai dari dua pihak tadi ya. Katakanlah Pak Jarod seharusnya hadir, tapi juga ada dari sisi Pak Anies dan juga Pak Sandi memberikan pidato yang berdiri di atas semua golongan. Tadi sudah disampaikan cukup panjang sebenarnya. Apa kesan Anda? Apakah sudah berdiri di atas semua golongan pidato yang disampaikan oleh Pak Anies tadi menurut Anda, Pak Gun Gun?
Mas Indra, pidato tadi kan kali pertama setelah dilantik, ya kan? Dan ini memang.
Aspek moral, etis, filosofis yang tadi ditonjolin oleh Mas Anies. Karena bagaimanapun ketika dia berpidato tadi lebih banyak menyentuh aspek-aspek normatif, meskipun itu memang penting sebagai gubernur baru ya, dan itu memang memastikan bahwa Mas Anies itu punya komitmen untuk berdiri di atas semua golongan. Retorikanya begitu. Tinggal kemudian sekarang kita harus membaca.
Program jangka pendeknya yang mendukung itu supaya kemudian ada tadi nampak Goodwill dan political will-nya. Diaplikasikan ya. Contoh misalnya dalam desain program jangka pendek dan jangka menengah. Kalau jangka panjang orang kadang-kadang tidak sabar kan. Nah, itu yang kemudian dibutuhkan, meskipun tadi beberapa sinyal itu dilontarkan, misalnya satir ya, kalimat-kalimat yang sebenarnya bisa kita maknai apakah ini kemudian menjadi kebijakan Pak Anies misalnya tadi bicara soal.

pulau gitu ya
Apakah itu yang dimaksud reklamasi?
Nah, ini kan masih equivokal.
Communications. Jadi komunikasinya.
Tidak to the point, masih diambangin.
Dan tidak disebut.
Itu maksudnya memang sengaja mau.
Mengaburkan dulu ataukah?
Nanti Bu Edriana bisa menjawab ya.
Mungkin konfirmasi ke beliau ya. Tetapi.
Tapi saya melihat tadi.
Gaya komunikasi politik yang.
Dalam konteks retorika itu.
Masih menunjukkan yang disebut.
Equalitarian style. Jadi masih
Mengelola power dalam.
Pernyataan diksi-diksi yang.
Sebenarnya tadi sangat tinggi.
Filosofis dan khas akademisi.
Harusnya diejawantahkan. Tadi.
Bahasa Pak Anies juga mengejawantahkan kan.
Seperti misalnya bagaimana.
Keadilan, bagaimana membahagiakan.
Misalnya dalam konteks pengelolaan DKI.
Yang kompleks ini. Itu kan tidak.
Tapi kan memang bukan.
Momennya juga tadi kan.
Karena tadi pidato yang sifatnya.
Membahagiakan semua orang.
Oleh karena itu.
Oke, besok di paripurna bagaimana?
Dan kalau saya berharap sebenarnya.
Dalam waktu dekat.
Ada pidato ke publik soal.
Apa yang menjadi prioritas.
Prioritas jangka pendek.
Tapi itu tidak malam ini maksudnya?
tidak malam ini
Tidak malam ini memang ya.
Yang kemudian dikeluarkan oleh.
Bicara soal bagaimana komunikasi.
Vertikal misalnya ke pemerintahan pusat.
Terutama terkait dengan.
Program jangka pendek yang ditunggu publik.
Terkait dengan janjinya.
Misalnya soal reklamasi.
Bagaimana sih komitmen dia pada reklamasi ini?
Kan ini juga akan terhubung dengan orientasi.
Kebijakan, dan arah dari pemerintahan pusat.
Nah, itu mensinkronkan itu.
Dan pemerintahan pusat bagaimana?
Yang kedua, komunikasi dengan pemda-pemda penyangga.
Bogor, Bekasi, Banten.
Nah, itu kan juga harus dikasih public statement.
Untuk pidato yang selanjutnya ya Pak?
begitu ya menurut saya
Tapi kita bicara dulu yang malam ini.
Kita bicara yang malam ini.
Apakah tadi sesuai dengan harapan mungkin?
Mas Gun Gun yang memperhatikan komunikasi politik.
Apakah pidato yang tadi cukup panjang itu juga
Ada apa namanya?
Upaya merangkul dalam bahasa bahasa yang.
Cukup akademis tadi sebenarnya ya.
Itu ada nggak upaya untuk merangkul pihak pihak lain?
Yang menjadi lawan kontestasi.
Saat pilkada berlangsung begitu.
Kalau saya sih melihat komitmennya ada.
Komitmennya ada ya?
Tapi secara langsung misalnya merangkul.
Ayo kita bersama sama misalnya kayak gitu menurut Anda?
Iya, tadi beberapa pernyataan kan.
Memang basisnya ke nilai Pancasila.
Tidak kemudian menggunakan bahasa yang sangat mudah.
Yang langsung begitu ya?
Dia namanya menyandarkan argumen.
Menyandarkan public statement.
Dalam konteks ini adalah Pancasila.
Nah, oleh karena itu saya melihat sebenarnya.
Kalau tadi ya jauh lebih pendek.
Dan jauh lebih to the point.
Itu saya melihat apresiasi lebih tinggi.
Tapi bagaimanapun kita harus menghormati.
Itu pilihan ya.
Karena Mas Anies hari ini adalah.
Mas Anies gubernur mengantongi.
Legitimate power ya, kekuasaan.
Sah yang itu kemudian dimandatkan.
Kuasanya lewat satu pemilu demokratis.
Tetapi dari pernyataan tadi sebenarnya.
Saya tidak melihat keberbedaan.
Antara apa yang hari ini di statementkan.
Dengan statement masa kampanye.
Oh sama, kurang lebih sama. Nah, ini.
Kurang lebih sama.
Jadi itu ya khas kampanye lah gitu.
Belum menjadi khas orang yang punya mengantongi legitimate power.
Dan sebagai gubernur hari ini.
Jadi masih ada atmosfer ini kampanye sepertinya begitu.
Bagaimana Bu Edriana?
Langsung aja Bu Edriana.
Memang yang disiapkan sengaja yang seperti ini begitu ya?
Tapi kalau saya melihat ya.
Sebetulnya kan memang pertama beliau mengatakan bahwa.
Sekarang adalah saatnya kita untuk bersatu.
Saya adalah gubernur seluruh warga Jakarta.
Saya bukan gubernur dari satu golongan orang yang mendukung saya.
Itu di awal ya, di awal tadi ada pernyataan seperti itu.
Kalau menurut saya itu memang terlihat kesungguh sungguhan beliau.
Dalam mengatakan bahwa sekarang saatnya kita untuk.
Untuk memulai bahwa.
Saya ini ada untuk Anda.
Untuk seluruh warga Jakarta.
Menurut saya itu harus kita sambut.
Karena memang seperti kata Mas Gun Gun.
Harus diikuti oleh langkah-langkah konkret.
Tapi dari yang selama ini kita rumuskan.
Memang itu ada.
Bagaimana memang kita akan mengadakan dialog antar golongan gitu ya.
Bagaimana beliau akan mengunjungi tokoh tokoh sentral dari golongan golongan tersebut.
Terutama ya adalah tokoh-tokoh atau pemimpin-pemimpin terdahulu.
Tadi kalau tidak salah ada sempat disinggung soal.
Dalam konteksnya memang kemerdekaan.
Tetapi kemudian disandarkan bahwa.
Kemudian ada kata pribumi dan lain sebagainya.
Ini apakah cukup bijak tidak menurut Anda, Bu Edrian?
Sebetulnya kan dia mengatakan konteksnya pribumi itu kan dia mengatakan bahwa ini semua golongan.
Bukan hanya untuk satu golongan.
Karena sekarang ini banyak mulai kita lihat di media massa ada kata-kata pribumi, ini, itu segala macam.
Jadi salah kaprah arti pribumi ini kemudian ya. Nah, itu yang ingin beliau katakan, kita adalah berdiri di atas semua golongan.
Nah, itu sangat jelas kok menurut saya komitmen politik beliau dalam hal itu gitu.
Oke, saya mungkin ingin bertanya tentang apakah ini hanya dugaan saya.
Karena kesannya ketika dulu terjadi kontestasi, kemudian polarisasi yang sangat tajam.
Diposisikan begitu kesannya bahwa berdiri di satu golongan tertentu saja begitu ya.
Pak Anies dan juga Pak Sandi ini.
Dan kemudian sepertinya malam hari ini.
Tadi disinggung oleh Pak Gun Gun, ini seperti menjelaskan tentang filosofi Pancasila sebenarnya.
Seperti yang saya catat tadi bahwa negara kita bukanlah negara satu agama.
Tapi juga jangan diartikan negara yang alergi terhadap agama.
Lalu juga disebutkan bahwa negara kita ini sifat manusiawi dan beradab seperti sila kedua.
Menjadi semakin menarik lagi bahwa saya kemudian akhirnya sadar bahwa ini sebenarnya berbicara tentang Pancasila.
Bahwa tidak hanya merayakan keragaman, bukan keragamannya saja.
Kok saya merasa ini sebenarnya upaya Pak Anies menjawab bahwa Pancasila mengartikan yang benar yang seperti ini. Gitu.
Apa itu memang yang didesain untuk pidato malam hari ini, Bu?
Karena memang sebetulnya kan orang ingin mendikotomikan antara Pancasila dan non Pancasila.
Padahal sebetulnya dari keseluruhan diksi-diksi yang kita pakai.
Retorika politik maupun aksi.

Untuk menjawab apa yang selama ini didikotomikan orang. Sebetulnya nggak ada dikotomi kok.
Jadi bukan sengaja untuk menjawab bahwa saat itu rame-rame saya Pancasila, bukan untuk menjawab itu begitu.
Bukan, tapi ingin mengatakan, kan beliau mengatakan tadi bahwa yang paling utama dan seutama-utamanya dari semua perjalanan itu kan adalah keadilan sosial.
Buat masyarakat. Karena untuk itulah kita bernegara, untuk mewujudkan keadilan sosial, untuk mewujudkan kesejahteraan masyarakat. Itu kan tujuan kita bernegara.
Jadi beliau ingin mengatakan bahwa.
jadi beliau ingin mengatakan bahwa
Yang ingin kita tuju bersama ini kapalnya kita ini kan menuju kepada kesejahteraan gitu loh.
Jadi itu yang beliau garis bawahi tadi bahwa yang paling utama dari semua itu adalah keadilan sosial.
Ini menarik sekali juga tadi sempat dikutip juga ucapan dari Bung Karno sebenarnya.
Negara ini didirikan bukan hanya untuk satu golongan tertentu. Itu juga yang sering diucapkan oleh mungkin ya lawan politik ketika kontestasi terjadi.
Tetapi kemudian dijelaskan lebih.

Tidak hanya untuk golongan tertentu, bukan saja golongan usahawan, golongan bangsawan.
Nah, ini menjadi menarik karena asumsinya selama ini ada golongan tentang agama tertentu dan lain sebagainya.
Mungkin kita akan ulas setelah jeda berikut ini, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita nanti akan tetap lanjutkan sedikit ulasan tentang apa namanya.
Pidato yang disampaikan oleh Anies Baswedan.
Tapi boleh sedikit kita masuk ke soal program.
Disebutkan ada program prioritas dalam 100 hari pertama yang kita munculkan dalam infografis berikut ini.
Baik, ini adalah beberapa program yang akan dilakukan di 100 hari kerja Anies Sandi.
Rekonsiliasi dengan warga DKI Jakarta selepas Pilkada 2017.
Kemudian silaturahmi dengan seluruh mantan gubernur dan wakil gubernur.
Serta tokoh-tokoh yang mewakili semua golongan.
Menjadikan balai kota rumah rembuk warga.
Memulai pertemuan kota per kecamatan.
Langkah awal memenuhi program kerja prioritas di tiga bidang.
Nanti kita tanyakan ini ke Bu Edriana ya.
Kemudian menciptakan lapangan kerja.
Meresmikan 44 pusat kewirausahaan.
Ini yang sempat disinggung juga tadi oleh Sandiaga Uno.
Meluncurkan KJP Plus dan distribusikan pada anak putus sekolah.
Kemudian mewujudkan biaya hidup lebih terjangkau.
Meluncurkan kartu pangan Jakarta.
Program hunian DP 0 rupiah.
Banyak juga ini Bu, program oke oke ini Bu.
Baik, itu beberapa program ya.
Kemudian mengkonsolidasikan birokrasi.
Menyiapkan rancangan revisi APBD perubahan 2000.
Masih ada satu lagi.
Yakni mengimplementasikan open government dan menerbitkan peraturan gubernur.
Sebagai landasan program-program prioritas.
Soal revisi APBD 2018 itu mungkin bisa diceritakan sedikit, Bu Edriana.
Apakah memang karena saat.
Apbd ini ditetapkan saat itu tidak memasukkan program-program Anies Sandi?
Benar demikian, karena kami juga mendengar informasi seperti itu.
Jadi memang sekarang kan lagi dalam masa perumusan RPJMD.
Dan juga perumusan program-program 2000.
Dari dialog yang dilakukan oleh tim sinkronisasi dengan SKPD SKPD.
Dari FGD FGD yang kita hadiri.
Memang kita sudah menyampaikan apa program prioritas dari Anies Sandi.
Jadi dari beberapa program prioritas itu ada yang sudah bisa diakomodir.
Tapi juga ada beberapa yang masih perlu dorongan.
Atau perlu landasan apa namanya kebijakan-kebijakannya.
Seperti yang tadi dikatakan perlu pergub untuk mewadahi program-program tersebut.
Nah, sekarang kita punya waktu sekitar 2 bulan untuk speed up.
Untuk perumusan itu semua gitu loh.
Kita ingin melihat mana program prioritas kita.
Yang memang belum sempat masuk.
Apa yang masih bisa kita masukkan dalam waktu yang sedikit ini.
Sehingga ini bisa terakomodir.
Saat itu kenapa tidak bisa terakomodir?
Bukankah ada tim sinkronisasi?
Sebenarnya kalau konteksnya adalah menjalin komunikasi dengan gubernur yang masih aktif saat itu.
Pak Jarod misalnya, apakah ada kendala tersendiri?
Sebetulnya mungkin bukan kendala.
Kendala waktu berarti.
Dalam waktu 4-5 bulan.
Kita harus membaca semua dokumen yang sudah memang disiapkan.
Dan juga mereka harus memasukkan apa yang kita harapkan.
Jadi kan prosesnya itu juga tidak mudah ternyata.
Ada yang memang sudah dimasukkan.
Nah, yang belum inilah yang sekarang harus kita kerjakan rame-rame.
Dan itu harus memang harus di apa namanya komitmen dari kepala daerah yang baru ini.
Dengan jajaran beliau.
Kan sekarang mereka sudah resmi ya.
Dengan jajaran mereka untuk betul-betul sama scrutinize semua program dan anggaran.
Dan memasukkan apa yang belum sempat dimasukkan.
Pak Gun Gun.
Gubernur DKI Jakarta ini bisa saja disebut agak sedikit berbeda dengan gubernur-gubernur provinsi lain.
Karena DKI Jakarta adalah ibu kota.
Artinya di situ butuh komunikasi yang sangat baik.
Demi pembangunan ya.
dan masyarakat indonesia tentu saja

dan juga masyarakat dki jakarta

dan juga masyarakat dki jakarta
dan juga masyarakat dki jakarta
dki jakarta tentu saja
komunikasi yang baik antara pemerintah pusat dalam hal ini
Dan juga gubernur yang sekarang menjadi.
Sudah dilantik begitu.
Anda melihat potensinya seperti apa?
Komunikasi yang terjadi nanti antara presiden dan juga Gubernur Anies Baswedan ini.
Jika melihat histori politiknya mungkin ya.
Pak Anies sempat berada di dalam kabinet.
Tetapi kemudian di reshuffle.
Kemudian menjadi calon gubernur yang ya katakanlah berseberangan dengan.
Niat dari presiden.
Mungkin dengan calon gubernur yang satu lagi begitu.
Sebenarnya pola hubungan politik itu.
Kerap kali tidak monologis.
Melainkan selalu dialektis.
Selalu ada kontestasi gagasan.
Dan itu selalu membuka ruang.
Atau potensi untuk memperbaiki dirinya sendiri.
Yang paling penting sekarang.
Sebenarnya adalah bagi Anies Sandi.
Di 100 hari tadi ada program bagus tuh.
Itu dulu tuh.
Karena bagaimanapun itu menjadi tulang punggung.
Bayangin aja 72 ribu ASN.
Dengan mengelola 71,7 triliun.
Dan ini tentu sebuah.
Kekuatan kalau dioptimalkan.
Tapi sekaligus menjadi kelemahan.
Kalau tidak bisa dikelola dengan baik.
Komunikasi di internal birokrasi.
Sirkulasi elit setelah.
Pemimpin dua pemimpin ini datang.
Apakah misalnya menegasikan orang-orang lama?
Atau bagaimana misalnya.
Itu juga kerap kali kemudian.
Bisa menjadi masalah.
Dalam otoritas kepemimpinan.
Itu tidak tercermin.
Dari kedua sosok ini.
Ingat mungkin beberapa hal.
Yang menjadi kendala Pak Ahok.
Itu juga soal komunikasi.
Di internal birokrasi kan.
Kemudian yang kedua.
Itu bagaimana memastikan.
Pola hubungan komunikasi organisasi.
Dan komunikasi politik.
Dua hal nih.
Komunikasi organisasi dan komunikasi politik.
Ini sesuatu yang berbeda ini ya?
Komunikasi organisasi dan komunikasi politik.
Komunikasi organisasi nanti hubungannya.
Dalam konteks mesin birokrasi.
Pusat dan daerah.
Dalam konteks ini adalah.
Pemerintahan Pak Jokowi.
Dengan Pemprov yang dipimpin Pak Anies.
Tadi Mas Indra udah bilang.
Itu kan juga ada di atmosfer itu.
Selain juga yang horizontal.
Misalnya dengan DPRD.
Ini sering kali jadi masalah.
Saya selalu melihat.
Gubernur itu dalam dilema.
Dengan pola komunikasi oposisional.
Ini sering kali jadi dilema.
Akomodasi ketika misalnya baik.
Hubungannya tetapi menjadi subordinat.
Taruhlah misalnya dalam konteks politik anggaran.
Kecenderungannya ke kutub oposisi gitu.
Atau hubungannya antagonistis.
Ketika misalnya itu yang dipraktekkan Pak Ahok.
Waktu misalnya e-budgeting.
Termasuk e-planning dan e-musrenbang.
Dan dilema yang mana yang kemudian akan dialami Anies gitu ya.
Kalau polanya tidak akan seperti Pak Ahok.
Di mana verbal agresif.
Tetapi jangan sampai kemudian justru.
Jadi akomodatif juga.
Akomodatif yang subordinatif gitu.
Misalnya eksekutif itu harus.
Kembali ke pola-pola lama.
Yang di situ ada kepentingan politik.
Dari partai politik atau politisi.
Yang kemudian entah itu pengusung.
Entah itu mitra baru.
Misalnya nanti dalam konteks negosiasi.
Bagaimana itu Bu Edriana?
Strategi seperti apa itu?
Itu karena dua-duanya tentu tidak.
Dinilai mungkin kurang efektif.
Kalau misalnya berseberangan dengan.
Karena mungkin tidak mau akomodatif.
Tentu saja itu menjadi hal yang baik.
Kalau misalnya ada hal buruk.
Bagi yang diinginkan oleh DPRD.
Misalnya begitu kan.
Yang tersandra anggaran misalnya.
Tapi kemudian kalau sangat.
Akomodatif yang positif.
Tapi hasilnya kemudian bagi-bagi kapling-kapling anggaran.
Juga yang rugi warga DKI Jakarta.
Sekarang ini warga Jakarta itu
Warga yang sangat cerdas.
Juga keterbukaan informasi di Jakarta.
Dengan dukungan masyarakat yang ada.
Bahwa jangan lupa mereka dipilih oleh hampir.
Jangan lupa bahwa mereka pasti akan mengandalkan.
Kepada dukungan publik tersebut.
Sehingga saya rasa mereka juga.
Atau sampai sekarang sejauh ini yang
Komunikasi yang kita jalin.
Itu mereka juga.
Jadi saya rasa Pak Anies dan Pak Sandi.
Mereka juga punya.
Mereka bekerja untuk kesejahteraan masyarakat.
Tentu memang kalau kita lihat ya.
Triliun anggaran Jakarta.
Ini kan 71 triliun anggaran Jakarta.
Ini kan sudah setara dengan anggaran negara-negara maju ini.
Sementara kondisi yang ada di Jakarta.
Dan itulah yang menjadi komitmen Anies Sandi.
Sehingga kalau mereka memang
Seperti tadi terlalu akomodatif.
Bahkan mungkin.
Dikatakan lebih submisif dari DPRD.
Saya rasa itu akan merugikan warga Jakarta.
Pasti beliau juga tidak.
Tidak mungkin akan ke sana menurut Anda ya?
Tidak mungkin akan ke sana.
Kalau saya yakin, saya optimis bahwa mereka juga orang yang apalagi.
Selama ini mereka punya hitungan matematiknya.
Bagaimana program dijalankan.
Tapi teriak-teriak juga nggak nanti ke DPRD misalnya?
Kalau misalnya memang ternyata sudah keterlaluan DPRD.
Salah satunya gitu ya.
Bagaimana komunikasi politik di
Saya membaca sedikit survei dari Indikator Politik Indonesia.
Post election maksudnya setelah pilkada DKI kemarin.
Pada tanggal 10 sampai 17 Mei 2017.
Salah satu datanya menyebutkan.
Anies Sandi bisa bekerjasama dengan Presiden Joko Widodo.
Soal ini yang ditunggu-tunggu.
Soal reklamasi dalam survei Indikator.
Garis bawahnya adalah tahu ya.
Anies Sandi menolak reklamasi Teluk Jakarta.
Anies Sandi akan menghentikan reklamasi.
Pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Sedangkan kita tahu bahwa beberapa waktu terakhir ini.
Moratorium terhadap reklamasi sudah dihentikan.
Saya kira Bu Edriana sudah sangat siap ini dengan jawaban ini.
Bagaimana Bu kemudian memposisikan soal reklamasi?
Tapi pemerintah sendiri mengatakan reklamasi jalan terus.
Jadi sebetulnya kita harus kembalikan kepada hukum.
Kepada kebijakan-kebijakan yang ada.
Moratorium dihentikan apa artinya?
Apakah itu punya kekuatan hukum yang mengikat?
Penghentian moratorium tersebut gitu loh ya.
Jadi saya rasa karena kita juga di timnya Pak Anies Sandi.
Ini juga mempelajari dengan seksama, dengan serius.
Semua kebijakan-kebijakan yang ada.
Semua landasan-landasan hukum yang ada.
Jadi menurut saya seperti yang dikatakan dalam pidatonya tadi.
Oleh Pak Anies ya.
Walaupun tidak langsung.
Tapi tujuannya ke situ.
Kami tetap menolak reklamasi.
Sejauh ini kita tetap komit.
Kepada janji kampanye yang dikatakan kita menolak reklamasi.
Karena menolak reklamasi itu bukan hanya janji kampanye.
Itu memang sesuatu yang kita yakini.
Itu sesuatu yang benar yang harus dilakukan. Ini.
Ini posisinya beda dengan janji DP rupiah.
Posisinya itu beda ya.
Karena suatu keyakinan begitu ya. Loh, kalau di bina rupiah kan juga kita yakin juga bisa menjalankannya. Jadi semua yang kita rumuskan, semua janji kampanye Tapi itu di prioritas yang mana, Bu? Di pendek, menengah, atau di yang panjang?
kalau dp rupiah kan kita yakin juga
Populasi biota laut di sekitar Teluk Jakarta. Tak tinggal diam.
Jakarta hingga tingkat Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara.
Pemprov DKI Jakarta memenangkan upaya banding di tingkat PT Tun sehingga reklamasi.

Kita menyaksikan ketimpangan yang sedang dibuat, yaitu reklamasi. Posisi.
Tegas, kita menolak reklamasi karena ini adalah contoh bagaimana kita akan menyaksikan.
Pemerintah pusat melalui Menko Kemaritiman Luhut Panjaitan.
Mengajak para penentang reklamasi tidak menuduh pemerintah.
Mempunyai motif tertentu ketika memutuskan untuk melanjutkan reklamasi.
Kalau sudah selesai, saya akan undang semua stakeholder termasuk.
Yang menentang reklamasi itu untuk bicara.
Jadi jangan bicara di koran.
Bicara secara ilmiah.
Di mana salahnya?
Teknisnya di mana salah?
Keuntungan yang diperoleh dalam proyek ini memang menjanjikan.
Misalnya untuk pengadaan pasir yang menjadi kebutuhan dasar dalam proyek reklamasi.
Pengembang bisa meraup 82,5 hingga 165 triliun rupiah.
Yang disesuaikan luas lahan reklamasi.
Akan masuk Raperda DKI Jakarta.
Namun, pengambilan pasir sebanyak ini tentu punya dampak ekologis.
Serta dampak sosial dan ekonomi terhadap masyarakat.
Di sekitar lokasi pengambilan pasir.
Gelombang itu ketika mendekati perairan dangkal.
Dia akan pecah.
Dia pecah di tempat di mana kita sebut dengan kedalaman kritis.
Terjadinya suatu gelombang pecah.
Nah, kalau kita uruk dia,
Maka kedalaman kritis ini akan berpindah.
Jadi yang tadinya jauh.
Kalau kita uruk dia.
Maka dia akan semakin dekat.
Atau mungkin jangan-jangan kedalaman kritisnya nggak ada lagi.
Suatu pantai atau suatu pulau gitu.
Nah, ini berbahaya.
Dia hempaskan sekaligus di suatu pantai atau suatu pulau.
Apa pun pro dan kontra yang tengah terjadi,
Sebuah perubahan hendaknya menjadi kebaikan bagi banyak orang.
kebijakan reklamasi ini
Kebijakan reklamasi Teluk Jakarta.
Harusnya tidak menimbang dari aspek ekonomi semata.
Namun juga mempertimbangkan aspek lain di masyarakat.
Semuanya agar selaras bagi hajat hidup orang banyak.
Serta ekosistem di kota Jakarta.
Kalau saya pribadi melihatnya soal reklamasi ini.
Menjadi bergulir semakin kompleks, Bu Edriana.
Agak beda dengan ketika kita mendengarkan pernyataan.
Pak Anies Baswedan juga yang kita kutip di informasi sebelumnya.
Yang sangat sederhana, tidak kompleks.
Posisi kita tegas menolak reklamasi.
Ini masih sama, Bu, posisinya.
Atau menjadi kompleks seperti dugaan saya tadi.
Artinya apakah ini kemudian reklamasi ditolak?
Tapi yang sudah ada dibiarkan.
Karena jujur kita juga mendengar seperti itu.
Menjadi semakin kompleks karena tawar menawar ada kekuasaan di situ.
Ataukah tetap sederhana, tegas menolak reklamasi?
Sejauh ini kita sederhana.
Tetap tegas menolak reklamasi.
Sama sekali berarti nggak ada reklamasi Teluk Jakarta?
Tidak ada apa namanya kompleksitas yang dikatakan oleh Mas Indra tadi.
Itu kan tergantung kemauan politik untuk menyelesaikannya.
Jadi kalau dikatakan tadi apakah.
Maksudnya tegas menolak semua gitu kan.
Apakah seperti itu?
Kalau sekarang memang kan ada apa namanya persoalan.
Itu sudah ada pulau yang sudah dibangun.
Nah, untuk apa pulau yang sudah dibangun ini?
Kan apakah memang itu harus di apa namanya?
Nah, itu kan juga sampai sejauh ini.
Dari hasil kajian yang kita bikin.
Kan itu tidak mungkin juga.
Langsung dibongkar seperti itu. Jadi.
Karena biaya untuk membongkarnya itu jauh lebih besar.
Daripada biaya untuk pengadaannya sendiri.
Jadi tetap dibangun?
Itu akan sekarang ini masih dikaji.
Pemanfaatannya untuk kepentingan sebesar besarnya masyarakat.
Tapi jangan lupa juga.
kalau kepentingan sebesar besarnya untuk masyarakat
Kan itu juga alasan disampaikan oleh.
Makanya itu yang ingin saya katakan.
Tapi kita juga jangan lupa ada juga undang-undang.
Yang mengatakan bahwa.
Kita tidak boleh membangun di pulau-pulau kecil.
Jadi nggak boleh ada perumahan ini itu segala macam.
Itu ada undang-undangnya juga loh.
Itu yang sering dilupakan oleh orang.
Jadi harus kita lihat berlapis-lapis dari undang-undang yang ada.
Nah, kalau itu tidak boleh dibangun.
Bangunan seperti apa yang mungkin boleh dilakukan di situ.
Diapain lah intinya yang sudah di.
Planning yang ada soal reklamasi itu kan masif.
Bangunan yang sangat masif gitu loh.
Nah, itulah yang tidak boleh, tidak mungkin.
Dan secara undang-undang itu memang tidak dibenarkan untuk dibangun.
Jadi tidak akan dilakukan pembangunan di situ?
Walaupun sudah diuruk, pembangunan-pembangunan perumahan dan lain sebagainya.
Apartemen itu tidak akan ada ya?
Sampai sejauh ini kalau kita tegas menolak reklamasi.
Kita juga menolak justru planning seperti itu.
Itu yang.
Jadi mau diapakan?
Intinya sederhananya mau diapakan?
Nah, itulah yang sedang digodok sekarang.
Apakah ditanamin mangrove atau apa pun gitu loh ya.
Yang itu yang sedang dirumuskan.
Tentu nggak bisa sehari dalam 2 hari dalam merumuskannya.
Tapi yang jelas bahwa yang ada itu memang sekarang bukan untuk pembangunan yang masif.
Nah itu ya, karena memang secara Jadi itu
Perbedaannya dengan yang gubernur sebelumnya begitu ya.
Nah, yang tidak ada memang tidak akan diteruskan.
Tapi kan moratorium yang dicabut di Pulau G misalnya.
Dan lain sebagainya.
Itu dari Kementerian Lingkungan Hidup yang menyampaikan seperti itu, mencabut moratorium.
Itu bukan lingkungan hidup loh. Tentu saja
Yang mencabut moratorium kan Menko Maritim kan.
Ya, Menko Maritim kan di bawahnya di situ ada KLHK, Bu.
Tapi sebetulnya kan juga ada hal-hal lain yang juga terabaikan dari situ.
Pertama harus kita lihat itu kewenangan siapa.
Dan mencabut moratorium ini apa?
Ikatan hukum.
Kekuatan hukumnya seperti apa.
Nah, itu yang harus kita lihat.
Dan sampai sejauh ini kita masih mengatakan bahwa belum punya kekuatan hukum juga.
Nah, itu bagaimana pola komunikasi dengan pemerintahan pusat?
Itu potensi clash tidak itu?
Ya, itu yang sedari awal kita bahas.
Bahwa harusnya jangka pendek itu memang mengefektifkan komunikasi antara Pemprov DKI dengan pemerintahan pusat.
Termasuk dalam kasus ini adalah reklamasi.
Cara pandang orang terhadap.
Goodwillnya Pak Anies juga.
Bayangin insentif elektoral Pak Anies kemarin salah satunya karena ucapan yang tadi Mas Indra highlight soal menolak reklamasi.
Posisi kita tegas menolak reklamasi.
Nah, persoalannya adalah sekarang bukan lagi masa kampanye kan.
Sekarang sudah.
Ya, masa mewujudkan, masa merealisasikan janji itu.
Dan proses itu akan kemudian jadi perhatian publik.
Apakah kemudian itu hanya semacam kesadaran berwacana?
Atau kesadaran praktis.
Nah.
Salah satu nilai praktis dari kepemimpinan adalah merealisasikan dan indikator yang jelas gitu.
Itu yang saya ingin katakan juga bahwa seperti yang dikatakan Mas Gun Gun.
Itu kan salah satu kemenangan dalam berkampanye kemarin kan itu isu reklamasi.
Dan saya rasa sampai sejauh ini Mas Anies dan Bang Sandi kan tidak mau juga menyia-nyiakan pendukung beliau.
Jadi 58 pendukung beliau itu semuanya menolak reklamasi.
Atau bisa kita katakan hampir semua menolak reklamasi.
Kita kan tadi juga melihat pernyataan Pak Luhut Binsar Panjaitan begitu ya.
Mengatakan bahwa kita akan undang semua stakeholder tentang reklamasi ini.
Termasuk itu yang menolak-nolak tentang.
Nah, ini gimana Bu nanti menyampaikannya, Bu?
Karena kan tentu saja oke memang menghargai janji kampanye yang harus tetap diwujudkan.
Tetapi di sisi lain kan juga ada pol komunikasi dengan pemerintah pusat.
Sementara pemerintah pusat sendiri meyakini yang seperti itu.
Apalagi di sisi lain bukan soal reklamasi yang sudah.
Itu sudah ada investor, Bu.
Nah, itu bagaimana ini?
Ya, saya rasa memang sejauh ini pola komunikasi yang dilakukan oleh Mas Anies dan Bang Sandi itu cukup baik.
Jadi saya rasa mereka juga bisa berkomunikasi baik dengan pusat maupun dengan daerah.
Kan tadi dikatakan daerah-daerah penyangga lainnya.
Dan juga bagaimana dia juga bisa meyakinkan.
Masyarakatnya akan pilihan-pilihan kita tetap loh dengan pilihan kita gitu lah ya.
Nah, sehingga menurut saya di situlah nanti bagaimana kita kan sebagai masyarakat akan menyaksikan.
Dalam pola komunikasi ini sebetulnya siapa yang bekerja untuk kemaslahatan masyarakat.
Untuk keadilan masyarakat.
Untuk kesejahteraan masyarakat.
Nah, jadi saya rasa dalam pola komunikasi tersebut itu pasti akan disampaikan ke masyarakat oleh.
Mas Anies dan Bang Sandi nanti.
Bagaimana posisi tersebut dari waktu ke waktu.
Tentu saja angka ini sekali lagi saya suplik survei indikator ya.
Pada 10 sampai 17 Mei yang lalu 2017.
Kita tunggu nanti apakah ini nanti malah justru berkurang dengan argumen yang disampaikan oleh Bu Edriana.
Atau malah bertambah?
Kami akan segera kembali mengulasnya setelah jeda berikut ini. Ya, baik, kita akan lihat pernyataan tentang Luhut Binsar Panjaitan.
Reklamasi begitu ngotot Pak Luhut hanya karena ada kepentingan Tiongkok di situ.
Nggak ada kepentingan Tiongkok. Siapa yang ada kepentingan Tiongkok?
Ngarang aja itu.
Jadi Itu kamu lihat ya, saya udah berkali-kali mengatakan.
Itu kan mulai dari zaman Pak Harto.
Terus zamannya SBY.
Sampai zaman SBY.
Ya, terus kemudian Pak Jokowi jadi gubernur, dieksekusi itu.
Yang salah di mana?
Lah kalau kamu sekarang udah eksekusi itu sesuai dengan.
Garis apa benang merahnya.
Lantas kamu orang udah investasi.
Negara apa ini nanti?
Datang duduk sini, nggak usah marah-marah.
Datamu bawa, kita duduk.
Dan saya kan tidak mau jeopardize reputasi saya kepada anak cucu saya.
Nggak akan lah.
Gila itu orang yang pikirannya gitu.
Kami lihat semua aturan.
Ada studinya dilakukan zamannya Pak Harto, di zaman SBY, dilakukan sekarang.
Let's say salah di mana?
Kesan yang kita tangkap, gubernur terpilih agak resisten dengan reformasi.
Kalau dia resisten, dia lihat aja.
Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana.
Saya nggak ada urusan.
Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam sama saya.
Saya kejar siapa pun dia.
Kalau mau duduk, duduk lihat baik-baik.
Siapa pun dia itu.
Jadi ini semata-mata hanya melanjutkan apa yang sudah dilakukan dan untuk kepentingan kepastian investasi.
Secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Ya, secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Siapa pun dia.
Jangan asal ngomong aja republik ini, dia pikir apa dia?
Emang dia siapa?
Kalau mendengar penjelasan Pak Luhut yang memang beberapa kali kita munculkan ini, Bu.
Cuma ingin menunjukkan bahwa ini bukan asumsi media.
Tapi ini memang begitu ngototnya ini pemerintah pusat ya.
Dan melalui Pak Luhut Binsar Panjaitan bahwa reklamasi bukan soal setuju reklamasi atau tidak.
Ini sudah ada investor.
Kalau dengan penjelasan Bu Edriana tadi artinya kan tetap ada pengurukannya.
Tetapi kemudian tidak dilanjutkan pembangunan pembangunan yang masif.
Nah, investornya apa iya mau cuma nguruk nguruk doang?
Gimana, Bu?
Ya, kalau kita melihat, kita kembalikan kepada undang-undangnya.
Kan tadi juga dikatakan bahwa sejak.
Sudah dipanggil belum kira-kira, Bu?
Dipanggil oleh pemerintah pusat misalnya timnya, tim sinkronisasi, atau mungkin ada jadwal gubernur Pak Anies dan juga Pak Sandi nanti dipanggil oleh.
Pasti ya akan.
Tapi belum muncul jadwalnya, belum ada ya?
Pasti akan ada kesempatan.
Tapi kan beliau sudah menyebut sejak zaman Pak Harto, sejak ini, sejak itu.
Nah, itu kan bisa kita lihat terjemahan kebijakan pada waktu itu apa.
Dan kan itu juga ada konteks sosial, politik, dan lingkungan pada masa itu.
Jadi konteks sosial, politik, dan lingkungan apa pada masa itu.
Dan sejauh mana kewenangan itu diberikan.
Jadi jangan dicuplik cuman ketika zaman Pak Harto, SBY dan selanjutnya, tapi konteks-konteks yang lainnya yang mengiringinya begitu.
Betul, dan juga apa bunyi kebijakan yang lahir pada waktu itu.
Jadi sebetulnya.
Tetap yang berwenang itu juga adalah pemerintah Jakarta.
Karena itu jadi ada juga dari undang-undang itu yang mengatakan kewenangan itu juga terletak di
Bukan di pemerintah pusat ya ini?
Nah, di situlah dispute-nya gitu loh ya.
Bahwa ada yang mengatakan pemerintah pusat, tapi dalam kewenangan sejauh ini yang kita pahami, yang kita baca, itu pemerintah Jakarta.
Jadi tetap tuan rumahnya adalah Jakarta, yang akan terkena dampak adalah Jakarta.
Sehingga Jakarta memainkan kunci yang paling penting sebagai aktor pemegang kuasa dari pembangunan itu sendiri.
Sekali lagi saya harus tanya ke Mas Gun Gun.
Kita memang tidak khusus mengulas soal reklamasi memang begitu ya.
Karena itu nanti tentu saja ada segmen atau episode tersendiri.
Kajian lingkungan dan lain sebagainya.
Tapi saya masih tertarik kalau posisinya sama-sama ini bisa habis jadinya.
Ini bagaimana Anda melihat ini?
Ini bisa maju nggak pembangunan di DKI Jakarta kalau seperti ini gambarannya?
Oh, khusus untuk reklamasi, ini memang Mas Indra butuh komitmen kuat yang bukan hanya dalam retorika, terpancar dari tindakan.
Contoh misalnya kalau tadi diasumsikan nih, peran pemerintahan DKI itu juga bisa menjadi tuan rumah.
Harusnya bukan hanya diundang, tapi bisa aja berinisiatif untuk berkoordinasi.
Berarti aktif kan?
Dan itu bisa kemudian menjadi catatan publik.
Kalau menunggu dipanggil.
Kemudian ini persoalan di
Dibikin larut berlarut-larut.
Lama-lama menurut saya itu tertimbun opini dan itu apakah yang dikehendaki misalnya.
Jadi lari dari persoalan dengan menimbun dengan opini-opini lain.
Atau justru mengambil inisiatif menyelesaikannya.
Kalau itu dilakukan, menurut saya memang perlu langkah koordinasi intens.
Bukan hanya menunggu dipanggil.
Kalau kemudian menunggu dipanggil posisinya defensif.
Itu menurut saya bukan solusi.
Sekarang persoalan reklamasi itu menjadi fokus perhatian terutama atensi publik ya.
Dan sebagian besar analis, sebagian besar pengamat, sebagian besar akademisi itu berharap ketegasan sikapnya seperti apa.
Apakah misalnya ikut pada jalur yang dikehendaki pemerintahan pusat dalam konteks seperti terrepresentasi dalam pernyataan Pak Luhut?

Kembali ke sikap seperti yang dikampanyekan.
Oke, baik, kita harus break terlebih dahulu.
Kita akhiri saja ya bicara.
Soal reklamasi kita lihat lanjutannya seperti apa.
Kita sudah tahu posisi masing-masing yang masih sangat kukuh tentu saja.
Tapi masih ada program yang lain.
Yang harus kita tagih kepada Bu Edriana sebagai tim sinkronisasi dari Anies Sandi soal DP 0 rupiah.
Kami akan mengulasnya.
Sekali lagi saya menggunakan data post election, survei post election.
Dilakukan oleh Indikator Politik Indonesia.
Untuk pengadaan rumah bisa terwujud.
Bagaimana Bu ini? Publik sebenarnya masih ragu-ragu sebenarnya.
Ini bisa terwujud nggak sih DP 0 rupiah, artinya nggak bayar sama sekali begitu?
Harus terwujud dong.
Harus terwujud. Nah, ini kemungkinannya. Karena
Kita yang merumuskan programnya dan saya rasa itu harus terwujud.
Mungkin bisa diyakinkan sekali lagi seperti apa sih Bu itu DP 0 rupiah?
Dan mulai kapan jalannya?
Jadi sebetulnya dalam ketika kita merumuskan program-program dengan SKPD beberapa waktu yang lalu.
Sekarang ini sudah mulai banyak loh yang menyatakan kesediaannya untuk mendukung.
Bank Indonesia sudah mendukung. Oh, mendukung.
Ya, ini mendukung ya.
Iya, mendukung, dan bank-bank lainnya udah mendukung.
Kalau mendukung kan tentunya juga sama sama mencari formula seperti apa yang paling baik.
Formulanya belum ada.
Sudah ada, tapi maksudnya dari bank tersebut.
Oh ya, masing-masing bank ya.
Kita kan meyakinkan bank seperti apa itu bisa mereka jalankan.
Jadi saya rasa bahwa sebetulnya yang paling penting itu.
Kita kan memandang bahwa affordable housing, rumah yang apa namanya, yang bisa diakses.
Yang terjangkau tersebut.
Itu kan merupakan hak.
Jadi perumahan ini kan hak sandang, papan, pangan.
Nah, itu kan dalam undang-undang itu harus dijamin oleh negara.
Mulai kapan Bu itu akan berjalan?
Ya, harusnya di tahun pertama sudah mulai berjalan.
Itu kan dijanjikan dalam setiap tahun itu kan ada 50.000 ya.
Disediakan skemanya kan seperti itu.
Bisa tercapai itu, Bu?
Untuk tahun, katakanlah mulai 2018 lah misalnya.
Ya, harus tercapai.
Karena kan itu yang merupakan janji politik kan ya.
Kalau janji politik kan itu harus tercapai.
Dengan cara apa misalnya, Bu?
Skema keuangan dan lain sebagainya.
Itu wujud nyatanya nanti kayak apa sih modelnya?
Wujud nyatanya adalah bagaimana ketersediaan subsidi dari pemerintah.
Jadi itu kan ada subsidi dari pemerintah.
Juga gitu kan ya. Dan juga sekarang.
time proof ini maksudnya ya
Kriteria-kriteria apa yang siapa yang bisa yang berhak mendapatkan subsidi tersebut gitu.
Terus juga kesiapan infrastrukturnya.
Kan sekarang orang bertanya.
Mana sih rumahnya?
Apa pemerintah akan, pemerintah daerah nih ya maksudnya dalam hal ini.
Akan membangun rumah yang baru atau tidak sih kan.
Itu kan pertanyaannya.
Jadi kalau dari awal kita katakan bahwa tidak harus pemerintah menyediakan atau membangun rumah yang baru.
Tetapi orang tersebut bisa mengajukan rumah yang ingin mereka miliki.
Oh gitu.
Gitu loh.
Jadi rumah yang ada jadi tidak harus Jadi semacam beasiswa ke kampus, dia cari kampusnya dulu terus beasiswa nyari.
Begitu maksudnya Bu ya?
Bisa begitu gitu loh.
Jadi kan orang bilang, oh kan lahan sudah terbatas, nggak mungkin.
Nah itu dia Bu, bagaimana Bu?
Ya kan itu tadi.
Memang ada pengembang yang mau kemudian di DP rupiah jadinya?
Pertama sampai sekarang juga masih banyak yang mau.
Itu ketersediaan subsidinya dari APBD.
Nah, itu dia.
Dari APBD dong.
Kalau tahun pertama kan pakai postur anggaran 2017, bagaimana merealisasikannya? Kan.
Pakai postur anggaran 2017 ini kan anggaran perubahan.
Kalau anggaran 2018 kan sudah.
Maksud saya di tahun pertama kan masih menggunakan postur itu.
Jadi 2017 ini mungkin belum terrealisasi maksudnya begitu Bu ya?
Itu yang saya katakan tadi.
Sebetulnya masih ada waktu 2 bulan untuk memperbaiki itu kan.
Memperbaiki program untuk 2018.
Kalau yang postur anggaran yang sebetulnya tadi yang kita tidak punya keleluasaan itu.
Itu kan dalam anggaran perubahannya.
Baik, sebagai penutup Bu, mungkin juga kesimpulan dari Pak Gun Gun dan juga Bu Edriana.
Jadi dalam waktu dekat pesta-pesta hari ini, ya Bu ya.
Bisa dikatakan pesta-pesta lah Ibu hari ini.
Tapi besok kan tetap bekerja, Bu, ya?
Kerja pertama ya.
Nah, gambarannya dalam waktu dekat, kita kan sering bilang 100 hari, berapa hari.
Sebenarnya di peraturan tidak ada.
Tetapi dalam waktu dekat apa yang bisa dirasakan masyarakat Jakarta tentang perubahan yang
Change and continuity and change itu seperti apa nanti yang bisa dirasakan oleh warga DKI Jakarta?
Dalam waktu dekat ini ketika Pak Anies sudah berkantor besok.
Tentunya programnya itu akan di-highlight oleh mereka dalam 100 hari ini.
Mas Indra tadi mengatakan konsolidasi birokrasi.
Karena kan sekarang itu juga masih menjadi apa namanya PR dan tanggung jawab yang sangat besar bagi Pak Anies Sandi untuk mengkonsolidasikan birokrasi.
Begitu konsolidasi birokrasi dilakukan, program-program dijalankan.
Itu yang paling penting, konsolidasi birokrasi ya.
Bagaimana catatan Anda terakhir?
Jadi gini, birokrasi itu fokusnya menurut saya pada tiga hal.
Pertama adalah kelembagaan atau keorganisasian.
Yang kedua ketata laksanaan.
Berarti proses.
Kemudian yang ketiga sumber daya aparatur.
Dan ini penting sekali dalam proses reformasi birokrasi.
Pak Anies masuk bukan ke area yang sebenarnya simple.
Tumpang tindih kebijakan, kemudian sumber daya aparatur yang belum tentu juga kompatibel.
Nah, ini yang kemudian harus dibereskan di awal.
Kemudian ada langkah strategis yang kemudian publik tahu.
Bukan hanya 100 hari, satu tahun mau ngapain nih?
Yang kemudian jadi skala prioritas.
Sehingga kemudian ada impresi ya.
Ada kesan bahwa Anies Sandi itu akan melangkah ke arah yang tepat.
Ini yang disebut dengan trust building.
Membangun kepercayaan di awal untuk memudahkan dukungan publik.
Karena pemimpin di Jakarta tidak bisa sendirian.
Pemimpin di Jakarta itu harus jadi transformative leader.
Dia bisa menggerakkan kekitaan.
Dan proses itu dibangun dimulai dari Pak Anies dan Sandi.
Kita nantikan saja nanti.
Kita jangan lupa kita punya juga 5 tahun ya.
Jadi sebetulnya continuity dalam change-nya itu tadi juga ada dalam ruang dan waktu gitu.
Jadi jangan lupa bahwa 5 tahun ke depan harapannya semua program itu bisa terwujud.
Musim janji-janji sudah lewat.
Sekarang adalah musim mewujudkan janji-janji itu.
Kita nantikan saja realisasi janji Anies Sandi sampai 5 tahun ke depan.
Walaupun ada pelajaran di 2012 nggak sampai 5 tahun.
Nyapres begitu ya.
Ini kalau ini menurut Anda.
Kemungkinannya nggak ada ini ya, tipis sama sekali ya.
Iya, harus tahan kok.
Keresahan, oke.
Sejauh ini tidak ada. Tidak ada.
Oke, terima kasih.
Sejauh ini Bu Edriana Nurdin telah bergabung bersama kami malam ini.
Dan juga Pak Gun Gun, selamat malam.
Terima kasih sekali lagi.
Dan rangkuman Fokus Prime News spesial menanti realisasi janji Anies Sandi.
Segera kembali setelah jeda.